Media sosial TikTok dihebohkan oleh unggahan konten uang kertas pecahan satu untuk THR.
Bank Indonesia menjelaskan uang ini merupakan uang spesimen cetakan Perum Peruri.
Dan tidak dapat digunakan untuk transaksi pembayaran.
Netizen di media sosial dihebohkan oleh penampakan uang kertas pecahan satu.
Dalam video tersebut, di sudut kanan atas uang terlihat tulisan Perum Peruri Spesimen.
Video yang diunggah pada Minggu itu telah ditonton lebih dari 3 juta kali oleh pengguna TikTok.
Kepada cnnindonesia.com, Kepala Departemen Komunikasi Bank Indonesia Erwin Haryono.
Senin pagi menjelaskan, uang pecahan satu tersebut merupakan uang spesimen.
Atau uang contoh cetakan Perum Peruri dan bukan merupakan alat pembayaran yang sah.
Erwin menambahkan berdasarkan pasal 2 Undang-Undang Mata Uang,
Mata uang Indonesia adalah rupiah.
sedangkan uang spesimen itu ditambahkan
Itu tidak termasuk uang rupiah.
Sehingga tidak bisa digunakan sebagai alat pembayaran.
Dan hanya untuk kepentingan internal Peruri.
Tim Liputan CNN Indonesia.